Stadion Papua Bangkit ini berada di Kampung Harapan di Distrik Sentani Timur, Sentani, Kabupaten Jayapura, Papua.
Stadion yang dibangun untuk pelaksanaan PON 20 tahun 2020 ini memiliki kapasitas 42.000 penonton.
Stadion Papua Bangkit yang dibangun pemerintah Provinsi Papua ini akan bersaing untuk mendapat penghargaan.
Sebagai stadion terbaik 2019 yang diselenggarakan media online asal Polandia, stadiumdb.com.
Stadion ini bersaing dengan 20 stadion lainnya dari 19 negara untuk menjadi yang terbaik.
Seluruh fasilitas Stadion Papua Bangkit telah berstandar internasional.
Mulai dari bangunan yang dibuat hingga 3 lantai serta sarana pendukung lainnya yang didatangkan langsung dari luar negeri.
Terus untuk stadion ini.
Sendiri dia standarnya standar internasional.
Jadi untuk synthetic track itu udah kelas 1 untuk sertifikasi IAF.
Terus untuk lapangan ini standar FIFA.
Di stadion ini terbagi menjadi dua lapangan, yaitu lapangan utama dan lapangan pemanasan.
Pembiayaan pembangunan stadion menggunakan dana APBD Provinsi Papua senilai 1,3 triliun rupiah.
Karena masuk dalam nominasi Stadium of the Year 2019, masyarakat Papua pun merasa bangga dengan stadion ini.
Tokoh masyarakat di sini, kami terus terang aja, kami sangat-sangat bangga dengan kehadiran dan dibangunnya Stadion Papua Bangkit di tanah hak ulayat kami.
Kami benar-benar sangat bangga dan kami berterima kasih terutama kepada Pemda Provinsi Papua dan terlebih khusus untuk pemerintah.

Sejumlah warga Papua berharap stadion ini tidak hanya digunakan untuk PON ke-20, namun juga dimanfaatkan untuk kegiatan olahraga lainnya.
Andre Kirwel, Sentani, Jayapura.